Mau, tapi nanti kalau udah buka. Neng Rika mau langsung berangkat?
Antar Rika sampai konter ya, Kakak.
Insya Allah jika tidak ada halangan di jalannya.
Nih, duit setengah gue balikin, sisanya ntar.
Motor gue pakai lagi, gue mau ngojek lagi.
Ya asli lah, emang muka lo palsu.
Sen kak.
Nih mau muterin kue. Nebeng pulang.
Ojek, nebeng. Ayo.
rika aku pulang dulu ya iya kakak
Rika.
Kakak. Terima kasih ya, Kakak.
Jangan lupa ya makan. Ah, elah. Tar, tar, tar, tar. Elah, kenapa lagi nih motor?
Lu isiin bensin kagak?
Dorong sampai tukang bensin.
Ya udah dorong.
Lu, kan gue yang bawa motor.
Bang, tadi lihat nggak foto gede yang di rumahnya Santi?
Jak, dari mana?
Habis nganterin pesenan kue.
Oh, oke deh, berangkat.
Eh, Tis, lo cuma mau nanya begitu doang?
Di tempat isi ulang yang deket sini aja.
Biasanya beli sendiri, Mas.
Oh, boleh, boleh. Tapi satu-satu ya, Mas.
Wah, kalau satu-satu berarti bayarannya double dong.
Kalau bikin foto begituan mahal.
Belum lagi bingkainya.
Lagian kan kita udah ada tuh foto kawinan.
Kan foto kawinan kita itu kecil banget, Bang.
Ya kalau gede-gede mau taruh di mana? Di luar.
Makasih ya, Mas Pur.
Itu kan udah lebih, Mas.
Biasanya kalau diantar sama orang.
Cuma nambah 2.000.
Tadi nggak minta diantar aja sama orangnya?
Tadi sih rencananya gitu.
Tapi saya lagi nggak ada pulsa.
nanti kita berdua
Kakak Tisna gak mau jemput Rika.
Takut kena PHP.
Kalau udah buka.
Neng Rika mau langsung berangkat.
Antar Rika sampai konter ya, Kakak.
Jika tidak ada halangan di jalan.

neng rika mau langsung berangkat

neng rika mau langsung berangkat

pak jadi komunikasinya
karena ini tahu dulu
kalau anjing lagi
Minta dibikinin foto keluarga yang bisa digantung di dinding aja nggak dibolehin.
Oh, seperti itu.
Jadi bini lo cuma minta foto doangan, lo kagak bolehin.
Bukan kagak boleh, Mak.
Bikin foto model begitu kan mahal.
Lu kagak mau?
Usaha sedikit aja buat nyenengin bini lo.
Ojak usahain.
Harusnya bukan cuma usaha.
Neng Rika udah pernah ke PRJ belum?
Udah pernah, Kakak.
Kalau tahun ini udah lihat PRJ.
Kalau tahun ini Rika belum sempet, Kakak.
Kalau saya mah belum pernah.
Emangnya kenapa, Kakak?
Kita ke PRJ yuk.

Hari ini.

Soalnya hari ini Rika masih kerja.
Ya.
nah kamu sih
Alhamdulillah. Iya.